Dirlantas Polda Jawa Tengah Kombes Agus Nugroho menerapkan kebijakan one way lokal pada Selasa siang.
One way lokal diberlakukan dari kilometer 425 ruas jalan tol Jatingaleh hingga kilometer 414 gerbang tol Kalikangkung.
Kepadatan lalu lintas mulai terlihat di gerbang tol Banyumanik.
Antrian kendaraan pun memanjang hingga Krapyak.
Kepadatan terjadi karena membludaknya jumlah pengendara dari arah timur yang menuju ke barat atau ke arah Jakarta.
Untuk itu, Dirlantas Polda Jawa Tengah Kombes Agus Nugroho menerapkan kebijakan one way lokal mulai pukul 13 lewat 15 menit waktu Indonesia Barat.
Ia menyebut penerapan kebijakan one way lokal bertujuan untuk memecah arus yang mengalami perlambatan di ruas jalan tol ABC Semarang.
Saat ini masih dilakukan one way nasional dari Kalikangkung menuju ke Jakarta.
Namun demikian ada bangkitan arus dari gate tol Banyumanik, Bawen.
Sehingga Polda Jawa Tengah melakukan
One way lokal, jadi kami tarik 11 km tempatnya di sini.
Dari 4.25 kita lakukan one way lokal arus balik menuju Jakarta.
Semoga dengan one way ini bisa mencairkan arus yang menuju Jakarta.